Serasi euy, bagaikan bumi dan langit. Jalan lagi ah. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim.
Cilok cihuy mah 500-an.
Kamu teh kenapa?
Saya kena mutasi, Kang. Kena
2. Ya Allah, mungkin karena Pak Mul sering bolos.
Nggak masuk ke kantor.
Iya, Kang. Saya nggak bisa kerja kalau dengar nama Entin dan Ciraos.
Iya. Pak Mul yang sabar ya. Nanti juga baik lagi.
Nah, yang penting sekarang kamu semangat lagi kayak dulu.
Udah sabar, Pak Mul. Nggak enak kalau dilihat karyawan lain.
Pak Mul.
Thank you.
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
Thank you.
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
Aku
Ke mana nih orang?
Saya udah pikirin ya.
Bisa mikirin istrinya yang kabur.
Kalau dia tagih hutang pada hilang.
Ya udah beli sugernya atuh, Mang.
Kalau gratis terus bisa-bisa Cici yang sesak napas.
Kang, saya udah punya pujaan hati yang baru.
Pokoknya saya minta cerai sama.
Duraring, duraring mah aduh durirang.
Keren pisan ini mah, hebat. Cihuy. Artis Stella, artis harta warisan. Foto bareng sama.
Meni asa dina ngimpi ieu mah euy.
Serasi euy, bagaikan bumi dan langit.
Jalan lagi. Ah.
Carilok di cilokan ye, cilok cihuy mah 500-an.
Kamu yang mau pinjam motor saya?
Makasih ya, Ceng.
Bilang atuh, Ceng.
Itu ambil aja ada di dalam.
pelan pelan atuh ceng
Baik, saya jalan ya. Iya, Ceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kamu teh tadi kenapa nggak mau beli cilok? Aku. Oh. Feb, Claudia teh udah nembak Edward. Jadi sekarang.
Febri nggak usah deket-deketin Edward lagi ya. Febri harus jaga jarak.
Febri juga teh harus jaga perasaan Claudia, ya.
Bos, Barnas teh udah bayar utang yang kemarin.
Pisan, Kos. Insya Allah berkah. Amin, Wak. Assalamualaikum. Kos. Waalaikumsalam, Kang Aceng. Mau kopi, Ceng? Hatur nuhun.
Kok nggak ikut ngelayanin pelanggan?
Ica tuh makin cantik benar kalau lagi keringetan. Akang suka gombalin cewek ya?
Gak pernah gombalin cewek. Akang kalau ngomong itu dari hati yang paling dalam.